Festival Danau Sunter akan digelar pada Minggu esok.
Wajah danau seluas kurang lebih 15 hektar ini pun
Sudah mulai dipercantik oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Rencananya, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Akan beradu renang.
Danau Sunter kini tengah bersolek menyambut Festival Danau Sunter 25 Februari mendatang.
Pengerukan lumpur, penertiban kios, dan dekorasi ulang terus dikebut.
Hingga saat ini proyek pembenahan Danau Sunter sudah mencapai tahap akhir.
Seminggu ke depan ini harus tertutup semua sekeliling danau ini oleh paving block.
Jadi kami sedang melakukan pemasangan paving block ini.
Maksudnya nanti supaya nanti pengunjung pada festival nanti merasa nyaman.
Karena sisi-sisi daripada danau ini sudah tertata dengan rapi.
Meski masih dalam tahap renovasi,
Beberapa pengunjung masih terlihat berekreasi di sekitar danau.
Beberapa di antaranya memancing dan sebagian lainnya berolahraga air seperti biasanya.
Dan shooter sekarang lebih bagus, lebih maju ya dari kemarin.
Tapi tempat duduknya aja itu iya, kurang.
Juga tempat bermain anak juga masih kurang ya.
Ada jet ski ya, tempat pemancingan.
Kalau bisa sih ya olahraga prasarana airnya lebih tingkatin lagi aja sih.
Di Danau Sunter Timur inilah Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Uno direncanakan akan berenang melawan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Wajah Danau Sunter terus dipoles jelang Festival.
Danau Sunter tanggal 25 Februari mendatang.
Dan tentunya tidak hanya untuk kepentingan festival saja.
Danau Sunter terus berbenah agar dapat menjadi salah satu tujuan rekreasi di DKI Jakarta.
Tentunya dengan beberapa fasilitas yang masih harus terus ditambah untuk menarik minat warga.
Debbie Astari, Jakarta.